Sejumlah warga datang ke kantor kepolisian sektor Cabang Bungin, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat pada Minggu.
Warga yang tersulut emosi meneriaki polisi memintanya membebaskan anak mereka yang ditahan pihak kepolisian.
Video yang menunjukkan aksi warga ini pun sempat menjadi viral di media sosial.
Dimintai konfirmasi pada Senin, Kepala Polsek Cabang Bungin Ajun Komisaris Polisi Robin menyatakan.
Pihaknya mengamankan belasan siswa SMP setelah mendapat laporan dari salah satu korban tawuran.
Dengan luka sobek di kepala akibat hantaman gesper.
Namun, pihak orang tua siswa yang tak sabar menanti memaksa polisi mengembalikan anak mereka.
Ada orang yang datang ke sini, kepalanya bocor.
Akhirnya kami tanya kenapa tawuran.
Setelah kita data ternyata dapat 11 orang dari
Hari Minggunya jam 10 mediasi.
Ini warga udah ngambilin anaknya satu-satu.
Namun ke guru semuanya kita salam.
Aman. Lanjut habis itu buat surat pernyataan ya.
Tidak akan mengulangi lagi ya.
Setelah peristiwa itu terjadi, pihak kepolisian dan unsur Muspika Kecamatan Cabang Bungin.
Mendamaikan kedua kelompok siswa SMP yang terlibat tawuran.
Para siswa berjanji tidak akan terlibat tawuran, sedangkan pihak sekolah melakukan pengawasan.
Kasus tawuran di Jalan Basuki Rahmat Jatinegara, Jakarta Timur Sabtu dini hari yang menewaskan seorang remaja 17 tahun masih diselidiki polisi.
Petugas akhirnya menangkap empat remaja.
Dua orang di antaranya berstatus saksi, sedangkan dua remaja lain berinisial RD dan AI ditetapkan sebagai tersangka.
Ironisnya, kedua tersangka yang juga berusia 17 tahun ini tega menghabisi nyawa korban menggunakan dua bilah celurit hanya karena saling ejek.
Sementara itu, menurut warga,
Tawuran terjadi sangat cepat hanya dalam waktu kurang dari 5 menit.
Tawuran ini dilakukan oleh remaja dengan senjata tajam ataupun benda tumpul.
Sebelumnya, MH 17 tahun tewas setelah menderita luka bacok yang cukup parah pada bagian punggung dan

Ia menjadi korban tawuran yang terjadi di Jalan Basuki Rahmat, Jatinegara, Jakarta Timur, Sabtu dini hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.